Adikku sayang, apa yang harus kakakmu lakukan?
Sona, makan dulu.
Gawat, mah. Rumah kita bisa sepi.
Kita harus melakukan sesuatu, Ma.
Selamat siang, Sona.
Kamu juga sih.
Tawarin Sona makan kek.
Saya takut, Bu.
Abis mukanya Non Sona serem banget.
Baru saja pulang.
Mau bicara dengan Sona?
Dia pulang sekolah uring-uringan.
Tante tegur dia diam saja.
Ada masalah apa sih antara kalian?
Nanti Tante tanyakan pada Sona ya.
berjumpa dengan sona
Sana, boleh Mama mengganggu?
Ya ampun, guling yang dipeluk.
Kalau saya lagi kesel juga.
Siapa sih yang membuat kamu kesal? Saya?
Orang cakep-cakep begitu dibilang permen karet.
Dulu cakep, sekarang main karet.
Apa sih yang sudah dilakukan Ida terhadap dirimu?
Dia punya pacar baru, Ma.
Kamu tahu dia punya pacar lagi.
Orang teman sekelas kok.
Wah, itu sih pagar makan tanaman.
Tadi kan ulangan, mah.
Cewek itu dikasih contekan sama dia.
Sejak kapan anak mama suka nyontek?
Tanpa ikut contekan pun saya bisa kok.
Cuma perbuatannya itu loh, Ma.
Sangat menyinggung perasaan.
Baru begitu saja, kau bilang sudah pacaran.
Saya sering lihat kok mereka jalan berdua di kantin.
kan masih berdua
Banyak pemuda lain yang lebih cakep dari permen karetmu itu.
Bukan cakepnya mah.
Susah nyari kayak gitu lagi.
Jangan gitu dong.
Semua ini masakan kesenanganmu, ya kan?
Jangan gitu dong.
Biar kamu makan sedikit, Mama kan udah senang.
Orang saya mau makan yang banyak.
Siang. Ma. Saya
Saya terpilih untuk mewakili universitas saya pada pertandingan karate antar mahasiswa.
Rupanya di sini ada kuman bisu ya,
Nggak naik kelas.
Sekarang kan belum musim kenaikan kelas, Ma.
Adikku sayang, apa yang harus kakakmu lakukan?
Sona, makan dulu.
Rumah kita bisa sepi.
Kita harus melakukan sesuatu, Ma.
Ini makanan kesenanganmu.
Kue putu spesial.
Aku suapin ya. Ayo.
Ya, tinggal satu.
Lagi.
Kamu sih dari tadi diam saja.
Aja.
Jadi aku yang makan terus.
Yang satu ini buat siapa?
Buat.

Hah, aku makan aja deh.
hah aku makan aja deh
Aku belikan lagi mau nggak? Oke deh.
Aku beli lagi. Sona.
Lihat apa yang
Mama bawa. Sona.
Mama letakkan di mana panda?
Kamu di sini saja ya, temani Kak Sona.
Sona, Mama tinggal dulu ya.
Ngapain kamu liatin aja?
Ngapain kamu ke sini?
Dede dulu juga sering disakitin laki-laki.
Saya tahu cara membalasnya, Nun.
Non mau tahu nggak caranya?
Kalau dia datang,
Langsung aja tanya.
Ngapain kamu ke sini?
Kalau perlu, Non.
Kalau dia ngebales,
Terus pukul aja perutnya.
Biar babak belur, Non.
Kenapa, Mbak?
Ya? Oh, no.